Mau ke mana udah rapi, Ma?
Loh, emangnya kamu gak diundang?
Hari ini kan ada acara syukuran buat Rena.
Gak diundang dong?
Beneran gak diundang?
Dia telepon sama Bu Rosa.
Kayaknya aku nggak akan datang.
Saya pulang dulu kalau gitu ya.
Tolong ingetin Al sekali lagi.
Masalah kursi roda.
Kursi roda Rena yang tiba-tiba bergerak.
Gak mungkin kursi roda itu meluncur dengan sendiri.
Ada yang menggerakkan.
Tujuannya adalah membuat keadaan menjadi kacau.
Dan memancing emosi Pak Al.
Agar mereka bisa merekam momen ketika Pak Al.
Saya harus menemukan bukti.
Kalau ada yang mendorong kursi Reina.
Dan tuduhan Zara terhadap Pak Al.
Bisa dengan mudah dibatalkan.
Atas perselisihan Nino sama Aldebaran.
Menyayangkan kejadian itu.
Menyayangkan hal itu ya, Ma.
Sekarang ini kan jadi mama kebawa-bawa sama masalah mereka.
Padahal mama tuh bener-bener gak mau loh.
Ada masalah sama Aldebaran, sama keluarganya.
Ya, kita sebenarnya sih sudah coba untuk bicarakan ke Nino.
Tapi ya, Mama tahu sendiri kan watak Nino seperti apa.
Dia kan semakin dilarang kan semakin.
Jadi kayak percuma aja kita kasih tahu, dia nggak akan dengerin.
Dengerin omongan kita.
Mama sendiri udah berusaha untuk membujuk Nino.
usaha untuk membujuk nino
Ya supaya Nino tuh gak maksain kehendak dia, Sa.
Maksud mama kan ya kalau bisa sekarang ini Rena dirawat dulu sama Al.
Malah dia bilang kalau mama tuh ngebelain Al.
Kan serba salah, Sa, kalau kayak begini.
Tapi kayaknya memang keputusan Nino udah bulat, Ma.
Sebenarnya mama tuh mau minta tolong kamu, Sa.
Kamu tolong bujuk Nino ya.
Sa, Mama tahu.
Pasti kalau kamu yang ngomong sama Nino, dia pasti mau dengerin kok, Sa.
Gue ngerti apa yang mama maksudkan.
Sa, Mama benar-benar minta tolong kali ini, tolong ya.
Cuma kan seperti yang aku bilang tadi, mah.
Nino semakin dilarang, semakin menjadi.
Apalagi dengan urusan Rena seperti ini, dia gak bakal dengerin orang lain, mah.
Terus mama harus ke mana lagi kalau bukan ke kamu, Sa?
Atau mama mau cari orang lain yang bisa didengar sama Nino?
Mama kenal Zara nggak?
Oh, Zahra ya, mama kenal.
Mama pernah ketemu.
Beberapa kali. Dia yang invest ke perusahaan Nino itu kan?
Karena yang setahu aku Nino kan selama ini deketnya sama Zara.
Jadi kayaknya Nino akan lebih denger Zara daripada aku.
Oh, jadi sekarang Nino itu lebih dekat sama Zahra.
Atau jangan-jangan karena dia dekat sama Zara, mungkin Zara yang pengaruhi Nino jadi seperti itu sekarang, Sa.
Kalau itu sih aku nggak tahu ya, Ma.
Ya itu tergantung pandangan mama aja sih kayak gimana.
Tadinya aku pikir Zara itu orang baik.
Tapi kalau memang gara-gara Zara, Nino jadi emosional kayak gini, berarti aku udah salah sangka.
Berarti Zara bukan perempuan yang baik.
Nino yang aku kenal sekarang itu beda banget, Mas, sama Nino yang aku kenal dulu.
Ya, mungkin bisa jadi.
Ya. Soalnya mama sendiri juga nggak terlalu kenal sama Zahra, nggak terlalu deket dan nggak tahu banyak tentang dia, Sa.
Ya udah, pokoknya mama tenang aja ya.
Aku tetap akan bicarakan ke Nino juga kok.
Aku akan kasih masukan ke dia.
Karena ya mau bagaimanapun aku nggak mau masalah Rena ini jadi melebar ke mana-mana.
Pokoknya sangat sangat berharap ke kamu untuk bisa bujuk Nino ya.
Sebenarnya gue gak yakin.
Tapi gak ada salahnya sih buat gue coba.
Sebentar, lama sekali belanjanya nih.
Soalnya tadi kita pas lagi belanja gitu ketemu ada bu cewek nyebelin.
Kita ketemu dia lagi.
Waktu itu dia pernah nyangkain saya sama Kiki itu penculik anak, Bu.
Ketemu lagi tadi masa.
Bu, Kiki tuh beneran kesel banget sama perempuan ini, Bu.
Siapa perempuan ini, siapa?
Ya udah itulah pokoknya, Bu.
Waktu itu kita juga ketemu.
Ya udah, jadinya kita ketemu lagi kesel, Bu.
Ya cekcok sedikit sih, Bu.
Soalnya kan dia yang mancing.
Itu ada yang berani-beraninya menghina pujian hati Uya, ayang hati Uya, idaman hati Uya.
Yang orangnya kecil mungis kayak wajik.
Untung dia jauh, Im. Coba kalau deket.
Bocah ngopi pakai nanya lu ah.
Udah gak usah lebay.
Mirna, tolong tunjukin orangnya siapa.
Nanti biar saya panggil.
Emang kebo, Pak?
Ada Reina di sini.
Segala wajik lah, segala tanduk lah, ini apa-apaan.
Coba ya kosakatanya diatur yang benar.
Ke dapur ya, Bu, ya.
Oke, udah jam berapa nih sekarang kalian?
Sekalian siap-siap ya.
Dandan yang cantik semuanya.
Kamu juga yang rapi ya.
Kita ke dapur dulu ya, sayang.
Kalau begitu kami balik ke gerbang.
Aduh, lucu ya mereka.
Ya Rena ya, Rena kangen gak sama mereka ya?
Alhamdulillah kamu bisa datang.
Ini sekalian aku ke sini tuh pengen nengokin Rena.
Soalnya kan mulai besok Rena udah harus masuk rumah sakit untuk melakukan pemeriksaan.
Dan juga terapi tentunya.
Yaudah, rapi yang bagus.
Nanti semuanya pokoknya yang terbaik ya buat Rena ya, Michi.
Tuh ada Tante Michi tuh.
Aku sama Abizar ke tempat kerja kamu ya.
Supaya aku tahu juga tempat kerja kamu itu kayak apa.
Beneran kamu mau ke sini?
Ya udah kalau gitu biar kita bisa pulang bareng ya.
Mas, mas, nanti aku telepon lagi ya.
Gak usah, jangan.
Ini kan kerjaan saya, jangan.
Ya nggak apa-apa, emang bantuin salah ya?
Ya, ya nggak usah, biar saya aja bisa kok.
Ya Allah, saya senang deh dapat majikan yang baik banget kayak Non Elsa.
Nanti malam mau dimasakin apa?
Kayaknya nggak usah masak kali ya.
Soalnya saya sama papa saya dapat undangan buat datang ke pengajian, syukuran.
Ini nggak mau dibantuin? Gimana?
Gak usah, Non.
Syukuran apa ya?
Mau nanya ke Non Elsa nggak enak.
Secara kan aku masih ART baru di sini.
Ntar dikira aku kepo dan julid lagi.
Udah mulai lancar nih.
Pelan-pelan dong, Nak.
Aku lagi latihan, Pak. Aku harus biasain.
Iya, tapi pelan pelan.
Papa gak mau ada kenapa-napa.
Udah papa gak usah khawatir.
Ini aku coba biasain.
Jadi biar cepet.
Bisa jalan normal.
Ayo, ayo. Ayo. Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Dia capek pasti kan.
Udah tenang, tenang dulu, relax.
Jangan terlalu diforsir ya.
Di samping kamu ada papa.
Kalaupun kamu mau jatuh, jatuh ke papa.
Minimal kita jatuh berdua.
Setelah kehilangan orang-orang terpenting dalam hidup gue.
Allah masih ngizinin papa ada di samping gue.
Semoga Allah memberikan gue kesempatan lebih lama lagi bersama papa.
Pak Nino jangan sampai terpancing.
Pak Al itu emang sangat ahli dalam memainkan perasaan lawannya.
Waktu akan buktikan semuanya.
Saya mau lihat sejauh apa kesombongan seorang Aldebaran.
Bu Rosa, ada apa?
Coba diangkat aja, Pak.
Mungkin Pak Al akhirnya sadar kalau dia nggak bisa melawan Pak Nino.
Ya, tapi ini Bu Rosa.
Waalaikumsalam, No. Kamu apa kabar?
Alhamdulillah baik, Bu Rosa.
Gimana juga kabarnya?
Alhamdulillah saya juga baik.
Oh ya, ada apa ya?
Ada yang bisa aku bantu, Bu Rosa?
Jadi gini, No.
Maksud saya menelpon itu karena saya mau mengundang kamu.
Untuk datang ke acara pengajian selamatan kepulangannya Rena.
Ya gimana pun juga kan kamu ayah kandungnya Rena.
Jadi saya mau kamu datang.
Ini apa maksudnya ya? Kenapa tiba-tiba Bu Rosa ngundang aku?
Apa ini alasan Al?
Karena sesuatu yang dia rencanakan.
Aku rasa Bu Rosa juga tahu apa yang terjadi dengan saya dan Al.
Apa ini sudah sepengetahuan Al?
Yang pasti saya sudah bicara sama Al.
Dan sudah atas kesepakatan dia juga.
Seperti yang saya bilang, mau gimana pun juga kan kamu ayah kandungnya Rena.
So I want you to be ada di acara pengajian tersebut.
Sebelumnya terima kasih buat undangannya, Bu Rosa.
Tapi waktunya nggak tepat dan aku juga lagi banyak kerjaan.
Tapi terima kasih sekali lagi buat undangannya.
Nino bilang dia nggak bisa hadir di pengajian Rena.
Sesuai dugaan saya, Bu.
Tapi ya mohon maaf sebelumnya.
Kenapa Ibu dan Pak Al tetap memaksa untuk mengundang Pak Nino untuk datang ke sini, Bu?
Ya kan kamu tahu sendiri, Randy.
Mau gimana pun juga kan Nino itu ayah kandungnya Rena.
Dan saya sama Al juga sudah berdiskusi.
Kita mencoba pendekatan secara kekeluargaan.
Kita mencoba segala cara.
Ya, kita pakai cara yang baik-baik dulu lah.
Dan salah satunya adalah dengan ini kita mengundang dia untuk datang ke acara pengajian.
Tapi ternyata dia menolak, nggak mau datang.
Ya sudahlah.
Saya juga gak bisa maksain kan.
Eh, terus Al ke mana ya?
Iya Bu, maaf sebelumnya.
Saya tidak berani untuk memberitahu ibu karena ini Pak Al yang minta.
Dengan kamu tidak memberitahu saya malah makin cemas ada apa sebenarnya sama Al.
Apa dia sakit atau dia ada urusan atau apa?
Sampai kamu gak boleh ngasih tahu saya.
Al sedang sakit, Bu.
Sakit? Sakit apa? Kok dia nggak info ke saya?
Dia mau ke rumah sakit mana?
Saya kurang tahu.
Sama sekali saya kurang tahu.
Hanya saya diminta untuk tidak memberitahu ibu soal ini.
Randy, dengan kamu tidak memberitahu saya ini malah bikin saya cemas.
Dan ini Al juga.
kebiasaan sekali sih

ini dia yang membuat al cemas
Kebiasaan sekali sih kalau ada apa-apa tuh selalu mau diselesaikan sendiri dan nggak bilang, nggak ngasih tahu saya.
Saya telepon dia tapi kamu.
Setelah kejadian kemarin.
Apa maksudnya mengundang saya?
Apa ini artinya ya?
Dia ingin mendamaikan suasana.
Padahal dia tahu persis apa yang terjadi sama Rena.
Sama sekali aku nggak bisa terima.
Saya senang dengan keputusan Pak Nino.
Pak Nino bisa menolak dengan tegas.
Kelihatan banget kalau.
Pak Al itu berharap.
Pak Nino bakalan luluh.
Saya nggak akan pernah bisa nerima kondisi.
Anak saya seperti itu.
Karena itu seharusnya jadi tanggung jawab seorang Aldebaran.
Pak Al membuat kesan kalau dia itu ayah yang terbaik buat Reina.
Kondisi lagi seperti itu.
Malah bikin syukuran.
Bukannya seharusnya mereka bawa Rena untuk treatment.
Nanti ada waktunya Reina akan kembali dengan Pak.
Dah.
Ini juga pitanya udah pas warnanya.
Aduh, aduh cantiknya gimana, udah siap?
Baru rambutnya tadi saya rapiin.
Iya dong, cantik.
Cucunya siapa dulu?
Kok nggak ada?
Dia nungguin Al datang.
Aku harus jelaskan keadaan yang sebenarnya supaya Rena gak kecewa.
Papa kamu tangannya lagi ada masalah, lagi sakit sedikit.
Sekarang lagi di rumah sakit.
Tapi kamu gak usah khawatir ya.
Bapak kamu akan segera sembuh kok.
Ya Allah, Papa sakit.
Aku sedih banget dengarnya.
Padahal aku pengen di acara ini ada papa.
Rasanya nggak lengkap kalau papa nggak ada.
Ya Allah, sembuhkanlah Papa.
Jangan khawatir, ada oma, ada Suster Mirna, ada Miss Kiki semua.
Nanti ada Opa Surya juga semuanya.
Ada teman-teman Rena loh.
Dari panti. Dari panti ya.
Dah, saya bawa ke depan ya, Bu.
Bismillah ya Allah.
Semoga acara malam ini berlangsung lancar.
Dan doa-doa kami semua diijabah.
Amin ya Allah, amin.
Ini kita udah mau berangkat.
Nanti kalau udah selesai langsung kunci aja.
Ya, siap, Non.
Nanti kalau semuanya udah dikunci, kunci cadangannya dibawa aja ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
mau belakang aja pak
itu di depan
Depan.
Kangen banget sama kamu.
Kok sepi banget sih rumahnya?
Iya, soalnya Pak Surya sama anaknya.
Barusan aja pergi, Mas.
Coba tadi kamu datangnya lebih cepat.
Jadi aku bisa kenalkan kamu sama mereka.
Orangnya baik deh.
Iya, aku kan santai-santai.
Naik ojeknya kan bawa Abizar.
Nggak boleh ngebut-ngebut.
Tadi udah teriak-teriak di jalan ya.
Udah teriak-teriak di jalan dia.
Mas, tapi aku masih ada kerjaan dikit.
Jadi kamu di sini dulu ya sama Abizar.
Tungguin di sini sebentar aja.
Selesaiin dulu deh kerjaan.
Dulu ya, Nak, ya.
Selesai dulu aja kerjaan kamu.
Mau ke mana udah rapi, Ma?
Loh, emangnya kamu gak diundang?
Hari ini kan ada acara syukuran buat Rena.
Gak diundang dong?
Beneran gak diundang?
Dia telepon sama Bu Rosa.
Kayaknya aku nggak akan datang.
Ya kalau mama sih tadi ditelepon.
Terus kalian diundang ke sana.
Biar bisa ketemu sama Rena.
Tapi kalau boleh jujur.
Aku masih keberatan, Ma.
Aku sudah menggugat Aldebaran.
Persoalan tentang Rena.
Kamu gugat.
Aku nggak ngelarang mama untuk pergi atau enggak.
Itu keputusan mama.
Tapi dengan keadaan seperti ini, aku cuma harap mama bisa mengerti.
Dan aku sangat berharap Mama bisa dukung dengan keputusan aku.
No, tapi kan ini acara syukuran buat Rena.
Penting, ini anak kamu loh.
Nggak ada yang salah soal ini.
Tapi dengan kondisi aku dengan Al seperti ini.
Maaf, maaf, aku keberatan.
ya.
Assalamualaikum Riza, Uya.
Pak Al kebetulan sedang kurang enak badan.
Mungkin beliau butuh istirahat.
Innalillah, semoga Pak Al segera diberikan kesembuhan.
Dan cepat pulih kembali.
Syafahullah buat Pak Al.
Silahkan Pak masuk.
Terima kasih sudah datang.
Kamu sudah semakin membaik keadaannya.
Alhamdulillah udah ada perkembangan.
Alhamdulillah kabar aku baik, Tante Frozen.
Udah makin sembuh ya.
Aku juga harus semangat.
Aku juga pasti bisa sembuh.
Seperti kayak Tante Frozen.
Belum peluk opa.
Yuk kita langsung masuk aja.
Pak Surya, Elsa, yuk.
Mari, Pak Surya.
Ini sebenarnya istri gue nggak tahu.
Kalau gue habis dipecat sama bos bengkel gue.
Ya udah kalau gitu gue cari di internet deh.
Yaudah.
Nanti kabarin ya kalau ada ya.
Mana ini kerjaannya?
Susah banget nyari kerjaan.
Aduh, papa kirain kamu di luar.
Malah di sini.
Papa kira kamu di luar loh, sayang.
Ngapain di sini kamu?
Iya, maaf, maaf, maaf. Papa tadi lagi pegang handphone.
Tadi dia ke sini.
kamu ngapain tadi
Kamu kenapa?
Kamu ngapain?
Aku.
Ini.
Handphone nyari-nyari.
Nyari game baru.
Kamu masih main game?
Papa.
Papa tuh gimana sih?
Cuman cari-cari game baru doang.
Abiza rewel panggil mama-mama pasti karena capek kali ya.
Lucu banget sih kamu, Nak.
Yaudah, pulang yuk.
Aku juga udah kelar kok kerjaannya.
Sebenarnya maksudnya apa sih?
Sampai mama aja diundang.
Padahal dia tahu.
Aku masih belum bisa terima apa yang terjadi dengan Rena.
Tolong kamu pikirin sekali lagi ya.
Kamu mau kan pergi ke sana?
Aku masih belum bisa terima apa yang terjadi dengan Rena, Ma.
Ya, maksud mama kamu pertimbangkan sekali lagi.
Kalaupun mama ke sana sekarang.
Bukan karena mama gak dukung kamu loh.
Biar gimana kan mereka semua itu.
Masih keluarga kita.
Silahkan mama kalau mau pergi.
Aku belum selesai dengan Aldebaran, Ma.
Ya, Mama mau pergi tapi sama kamu lah.
Gak baik loh.
Kalau kamu mutusin tali silaturahmi sama mereka.
Ya, Rena kan pasti seneng banget kalau kamu datang di acara syukurannya dia.
Mama mohon deh sama kamu.
Tolong kamu kesampingkan masalah kamu sama Aldebaran hari ini aja.
Bagaimana mengasampingkan masalah kalau anak kita cacat, Ma?
Ya tolong kamu berbesar hatilah kali ini, No.
Ini semua demi anak kamu, Rena.
Kalau kamu nggak datang nanti kamu kayaknya salah.
Salah di mana?
Ya.
Sebagai papanya kan kamu harus ngerasain gimana perasaan Rena sekarang, no.
Kalau kamu gak datang dia pasti sedih.
Tolong deh kamu.
Kamu tolong datang.
Karena seumuran Rena itu dia nggak bisa bedain siapa yang salah, siapa yang benar antara kalian berdua.
Dia pasti sayang kalian berdua.
Rena tidak bisa melihat mana yang benar dan mana yang salah.
Maka kita sebagai orang tua yang bertanggung jawab.
Tapi tolong kamu pikirin sekali lagi langkah apa yang akan kamu ambil.
Jangan sampai kita jadi bermasalah.
Kamu pikirin, kamu ke sana demi Rena.
Dan dia pasti seneng loh.
Dia pasti seneng kalau ada orang yang perhatian sama dia.
Ya biar kamu makin deket lah sama dia, No.
Kamu.
Ya.
Nanti mama telat.
Nanti mama sampein salam dari kamu.
Dimakan dong, Nak.
Kamu aja deh. Kamu aja.
Aku malu.
Eh, jatuh.
Di tempat kerja kamu enak.
Mereka itu semuanya baik.
Pak Surya, Non Elsa.
Mereka memperlakukan aku udah kayak keluarganya sendiri.
Ya syukurlah kalau semuanya baik.
Di tempat kerja kamu.
Dan aku juga berharap.
Orang-orang di situ nggak kayak Permadi kemarin.
Ya enggak lah Mas, jauh banget.
Pak Surya tuh baik banget.
Udah.
kalau dibandingin sama pak permadi
mereka juga berharap
Kalau.
mereka juga berharap
mereka juga berharap
Permadi.
mereka juga berharap
mereka juga berharap
mereka juga berharap